Salah satu fasilitas yang disediakan untuk seluruh anggota kontingen Indonesia di SEA Games 2019 Filipina adalah Dapur Indonesia.
Di tempat ini, atlet, ofisial, dan media dari Indonesia bisa menikmati makanan khas Indonesia yang dibawa langsung dari Indonesia.
ada keringan tempe ada keringan teri ada dendeng juga disini jadi semua makanan makanan yang ada disini kita usahakan supaya ini semuanya bisa tahan lama
sejauh ini nih pak udah antusiasme dari konting indonesia atau orang indonesia yang datang ke filipina gimana nih pak

Masalah nutrisi juga menjadi perhatian.
Pihak dapur Indonesia selalu berkoordinasi dengan pelatih dan manajer mengenai makanan yang dapat dikonsumsi oleh atlet.
Dapur Indonesia pun menjadi salah satu tempat favorit bagi kontingen Indonesia yang ada di Manila.
Alhamdulillah enak lah. Enak ya? Enak lah rasa Indonesia. Indonesia the best.
Lauknya tuh biasa cumi, teri tuh ya. Kalau tempe nggak ketinggalan tuh, tempe pasti tempe.
Kalau saya teri ya, Teri sama cumi itu. Teri ya? Indonesia banget lah. Indonesia banget.
Dibantu 15 orang mahasiswa Indonesia yang ada di Manila, dapur Indonesia ini buka dari jam 7 pagi hingga 9 malam.
Semua makanan di dapur Indonesia ini bisa dinikmati secara gratis dan dijamin halal.
Nggak afdol kalau udah sampai dapur Indonesia tapi nggak nyobain langsung makanannya. Menu hari ini apa aja nih, Mbak?
Ini ada cakalang, ada rendang paru, ada cumi, ada ayam suwir, rendang daging, ada tempe orek, ini ada sambal-sambelan dan juga kentang.
Pakai kering tempe, cakalang, kering kentang. Paru sama cumi enggak, kolesterol soalnya.
Selain nutrisi dan gizinya dapat, makan di Dapur Indonesia ini juga bisa mengobati rasa kangen terhadap masakan dari Indonesia.